Siapa yang tak suka makan pisang goreng? Jajanan yang satu ini digemari hampir semua.
Kalangan dan tak lekang oleh waktu. Di tengah menjamurnya pisang goreng kekinian, masih ada.
Yang tetap mempertahankan keaslian cara penyajiannya. Seperti pisang goreng Ponur.
Yang berlokasi di Manggarai, Jakarta Selatan. Kios yang menjajakan pisang goreng tanduk berukuran
Jumbo ini sudah berjualan sejak tahun 2009. Ya, awalnya tadinya nggak pakai pisang ini.
Pakai pisang uli. Agak tadinya sih nggak di warung, saya goreng di rumah, bapak yang keliling gitu kan.
Lama-lama kok peminatnya banyak gitu, Pak, udah kita buka aja di warung gitu. Ya alhamdulillah sampai sekarang ini.
Orisinalitas rasa pisang yang digoreng kering membuat pisang goreng milik Pok Nur selalu ramai.
Pembeli. Untuk menikmati pisang goreng Pok Nur,
Pelanggan pun cukup merogoh kocek sebesar Rp3.000 per buah.
Selain Ponur, ada pula pisang goreng Sukahati khas Pontianak. Pisang Sukahati telah beroperasi
Sejak 1972 di Pontianak dan baru 10 tahun membuka kios di kawasan pasar modern BSD City. Tak sekadar
Pisang goreng. Keunikan lain terletak pada tambahan selai srikaya. Dalam satu hari, kios ini mampu
Hingga 3.000 buah pisang. Rasanya menurut saya beda gitu, lebih original, terus higienis, kemudian rasanya.
Nggak pakai pengawet gitu, jadi rasa asli pisangnya. Lain lagi dengan pisang goreng madu Bu Nani yang
Terletak di Jalan Tanjung Duren Raya, Jakarta Barat. Secara penampilan, pisang yang disajikan di kios ini.
Memang nampak berwarna gelap.
Ini karena proses karamelisasi campuran madu dalam adonan pisang goreng.
Kekhasan inilah yang membuat pisang goreng madu Bu Nani.
Mampu bertahan sejak 2007 hingga kini.
Pisang goreng ini juga dikirim ke seluruh Jawa, Bali, hingga luar negeri.
Ini sih saya ketiga kalinya.
Saya taunya sih kebanyakan dari YouTube ya, terus dari TV.
Karena ini banyak terkenal banget kan.
Terus juga teman-teman saya yang dari Jakarta.
Juga banyak yang nyaranin untuk makan ke sini gitu.
Kios pisang goreng Bu Nani melayani pesanan.
Sejak pukul 4 pagi hingga 6 sore setiap harinya.
Ketiga tempat ini menjadi bukti.
Bahwa kunci menyajikan kuliner asli Indonesia.
Tak hanya sekadar menjadi terkenal.
Namun, selalu konsisten mempertahankan ciri khas dan kualitas.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.
Jakarta.